Nanti akang telepon.
Kenapa baru datang?
Nganter suami saya dulu ke dokter.
Gak bisa pergi sendiri.
Sebetulnya sekarang sudah bukan pagi lagi.
Tapi sudah agak siang.
Atau lebih tepatnya bisa dikatakan sebagai pagi menjelang siang.
Melakukan pekerjaan sebagai copet.
Sebaiknya tidak dilakukan dalam keadaan lapar.
Sebab lapar itu bisa mengganggu konsentrasi dan mempengaruhi kemampuan berpikir.
Selain itu juga mempengaruhi kondisi fisik.
Ingat, mencopet bukannya kegiatan fisik mencomot dompet.
Tapi harus disertai dengan kecermatan.
Kamu punya uang nggak?
Gak mau ah.
Terus kamu maunya apa?
Kerjaan yang lain.
Saya bosan jadi penodong.
Jadi jamret aja atuh.
Ya beda atuh.
Nodong mah kita minta.
Sambil berhadapan dengan korban.
Kalau jamret mah kita ambil secara paksa dari arah belakang.
Terus kita mau cari uang cara yang gimana?
Kita harus makan dulu.
Kita kan gak punya uang.
Makanya kita nodong dulu biar punya uang.
Terus bisa mikir.
Kita berangkat sekarang. Akang mau ke mana?
agak mau kemana
ke rumah kang bangja
Sini HP-nya.

Kamu bisa datang ke rumah.
Gak lama dari waktu itu.
Kang Bahar pergi.
Rumah yang selalu saya datang ke sana.
Selama 30 tahun.
Bakal jadi rumah.
Kang Bahar bukan cuma menitipkan bisnisnya untuk saya urus.
Tapi juga menitipkan anaknya buat saya jaga.
Semua sudah pergi.
Saya harus gimana?
Masih belum pergi dari.
Pikiran dan perasaan kamu.
Di mana pun mereka.
Ke mana pun mereka.
kemana pun mereka
Kamu masih bisa menjaga.
Nya.
Dengan ingatan dan doa kamu.
Rita itu teman Teh.

Kamu kan.
kerjanya bukan di kantor
Nya.
Security itu tanggung jawab kamu.
Kejadiannya bukan di kantor, tapi diangkut sama di jalanan.
Jangan jual mahal.

Saya mau nganter surat lamaran kerja.
itu bukan untuk kamu
Itu bukan urusan saya.
Ke tempat saya sekarang.
Jam segini baru datang.
Mau konser, Mas Bro?
Selamat pagi menjelang siang.
Udah dikasih uang.
Kenapa nggak pergi?
Kalau saya duda, tahu nggak?
Biar Teh Yun tahu.
Sekarang saya kasih tahu.
Iya, Teh Yuyun janda kan?
Saya udah kasih tau Teh Yuyun.
Kalau saya duda, Kang Bro.
Besok berangkat jam berapa?
Langsung ke rumah Teh Kinasih.
Ketemuan sama Kang Mus jam berapa?
Kang Mus mau nelfon, Teh. Halo? Iya. Teh Kinanti.
Ke Jakarta kapan? Besok.
Kamu harus tahu. Iya, Kang. Dompet yang dicopet juga harus.
Udah tahu, kasih tahu aku ya.
Sudah saya jual.
Kamu jual di mana?
Di tempat yang disebut markas besar.
Anak buah saya.
Saya hanya mengawasi.
Dompet sekarang di kamu.
Pecahan 50 ribuan.
Di dalamnya ada KTP.
Prita itu temennya Kinanti.
Anaknya Kang Bahar.
Barusan saya dipanggil Kang Murad.
Dompet itu harus kembali.
Sama isinya utuh.
Siapa pun yang nyopet.
Dia mau cari sampai ketemu.
Mau dilempar dari jembatan Pasopati.
saya berharap tidak
masa kenapa sekarang kita di sini
dia berada di rumah peningiftsi
Mana HP-nya? Ini.
Itu hpnya mau dibawa ke mana?
Mau dikembaliin ke yang punya.
Kan udah dijual ke saya.
Kalau nggak dikembaliin, kamu juga bakal kebawa-bawa, diseret ke polisi.
Tapi kan kamu yang jadi penadahnya.
Waktu kamu jual ke saya, kamu nggak bilang itu hasil nodong.
Isinya masih komplit.
Kita tinggal nunggu dompetnya.
Murad sama Pipit sudah kamu urus?
Murad sama Pipit harus pecah.
Saya nggak mau tahu gimana caranya.
Saya juga nggak mau tahu.
Sekarang Kang Gobang datangnya.
Namanya udah jadi bos.
Kamu bener soal Kang Gobang.
Lagi merasa kehilangan.
Bukan kehilangan apa.
Tapi kehilangan siapa?
Teman kerja anaknya almarhum Kang Bahar.
Saya ditelepon Kang Murad.
Saya disuruh cari siapa copetnya.
Dia perempuan hebat.
dia perempuan hebat
Kak Uyan suka sama dia?
Terus sekarang kalian lagi patah hati?
Bukan patah hati.

Saya
Udah gak nyopet.
Tapi udah beberapa kali ditanya kalau ada yang kecopetan.
Terus saya yang harus tanggung jawab.
Kenapa nggak langsung Saeb yang ditanya?
Kenapa nggak langsung Saeb yang dicari?
Kenapa bukan Ubed?
Kalau Ubed lama.
Gimana?
Katanya nggak lama.
Kamu gak usah rewel.
Kan kita udah dapet cilok gratis buat tugas nungguin gerobaknya Om Ubed.
Saya nyesal pernah jadi copet.
Udah mah gak berhasil jadi orang kaya.
Udah gak jadi copet lagi juga tetap aja dianggap masih copet.
Gak usah nyesel.
Oh, nanti juga.

Jarang yang komplit seperti Kinanti.
Kalau yang cuma cantik aja banyak.

Gerobaknya ada yang nunggu.
Lama.
Nih.
Iya nih, sebel. Tadi bilangnya sebentar.
Kita tinggal aja yuk.
Kamu punya pacar?
Gak apa-apa, cuma mau tahu aja.
Udah mau sore, pulang yuk.
ini seperti gerobak yang dulu kita curi
Ini seperti gerobak yang dulu kita curi.

Tapi nggak jadi, terus kita kembaliin lagi.
Dulu kita kembaliin.
Karena kita khawatir yang punya gerobak ini.
Ada hubungan sama keluarga Kang Bahar.
Sekarang mah saya yakin gak akan ada hubungannya.
Kalau ternyata ada hubungannya.
Gimana?
Ya tinggal kita kembaliin aja.
Seperti HP temannya anak Kang Bahar.
Hari ini bisa ketemu?
Kang, bisa ketemunya kapan?
Kalau kamu telepon terus, kapan saya sampainya?
Itu gerobak Ubed bukan?
Kenapa bukan Ubed yang bawa?
Ubed, gerobak kamu ada?
Justru saya mau ngasih tahu kamu.
Gerobak kamu dibawa sama orang lain.
Bapak-bapak dua orang.
Kita pernah jadi copet.
Jadi orang jahat.
Sekarang udah berhenti jadi copet.
Tapi masih ada aja orang yang anggap kita orang jahat.
Sekarang kita punya kesempatan buat jadi pahlawan.
Mudah-mudahan gak kesiangan.
Atau kalau saya terangin.
Ikut ke mana?
Ribu itu berapa?
Kalau uangnya seribuan.
Berarti uangnya ada lima.
Ciloknya dikasih berapa?
Ambil aja sendiri, bebas.
Boleh minta foto buat kenang kenangan?
Sama Akang juga.
Udah ketemu, Kang?
Terima kasih, Kang.
Murad gitu.
Apa Krisdayanti?
Kamu mah kampungan.
Krisdayanti itu.
Hati-hati di jalan.
Hati-hati di jalan mah bukan Krisdayanti.
Mau marah lagi?
Akhirnya kita punya pekerjaan yang bukan nodong.
Bebas ambil sendiri.
Gerobak cilok teman saya dicuri.
Pencurinya yang difoto sama saya.
Gerobak cilok. Iya, Kang. Kembaliin.
Nanti gerobak ciloknya dikembaliin.
Teh, ini dompet sama HP Teteh.
Kok bisa ada di kamu?
Gerobak cilok kamu sudah kembali.
Sudah siang kok baru datang Kang Gobang.
Coba.
Baru pulang, Neng.
Baru mau berangkat.
Jangan megang kicimpring dulu atuh, Ni.
Kamunya yang harus sabar.
Nunggu kicimpringnya Nining masukin dulu ke plastik.
Mak istirahat aja.
Pekerjaan masih banyak.
Tapi nggak jadi.
Kang Mus kan udah nawarin suaminya Ceu Edo buat kerja di sini.
Tapi suami Ceu Edo gak mau.
Nawarinnya jangan ke orang males atuh.
Kayak lagi ada masalah, Bos.
Lagi dibikin kesel sama kelakuan istri.
Emak sebetulnya males bantu-bantu.
Tapi emak teh kasihan sama kamu.
Iya, Mak. Mudah-mudahan akang cepet dapat karyawan.
Emangnya susah cari karyawan?
Usaha kita kan usaha kecil.
Akang pengennya karyawannya yang serba bisa.
Mulai dari marut singkong.
Sampai ngurus jualan kicimpring yang udah jadi.
Katanya banyak pengangguran.
Tapi cari karyawan susah.
Buat kerja di tempat usaha kayak gini mah susah, Mak.
Kebanyakan maunya cari kerjanya yang gampang.
Keren, penghasilannya gede.
Seperti suami Edo.
Tadi Boim ke sini.
Ulang tahun teman.
Uang buat beli kadonya?
Kalau perlu uang nunggu bapak pulang.
Sama mama juga kan sama aja.
Kata bapak, sekarang nggak seperti dulu.
Ah, Bapak sih, kenapa nggak kerja kayak dulu aja?
uang supaya ku tahan
biji dengar nyariin
Kalau Papih menyuruh Akang ke sini.
Itu artinya akan ada perintah yang harus dijalankan.
Akan ada persoalan yang akan diselesaikan.
Papi meminta Akang ke sini.
Karena mau pamit.
Papi menitipkan bisnisnya.
Untuk Akang teruskan.
Buat Akang jaga.
Di tempat yang sama.
Akang merasa gak bisa melakukan semua amanah Papi.
Dan semua kebaikan Papih untuk Akang.
Yang gak pernah bisa Akang bayar.
Kasih tahu Akang.

yang dia yang ngelakuin
yang dia yang ngelakuin
Selama Papi masih ada.
Sampai papi pergi.
Sudah cukup, Kang.
Bye.
Sampai jumpa lagi.